Beragam koreografi dan spanduk berisi dukungan pada timnas sepak bola Indonesia ini.
Adalah karya dari komunitas supporter La Grande Indonesia.
Koreografi pembakar semangat karya La Grande Indonesia ini.
Juga menghiasi tribun utara Stadion Utama GBK.
Saat laga FIFA Matchday antara Indonesia versus Argentina 19 Juni kemarin.
Tapi sebelum koreografi dukungan berbahan kertas di stadion ini bisa terwujud,
Ada proses panjang dan kerja keras yang harus dilakukan anak-anak La Grande Indonesia.
Resiko yang pertama tuh kertas pasti kegeser, kegeser sedikit.
Itu kan kalau misalnya kita mainin gambar yang emang udah simetris gitu-gitu.
Itu kan kalau misalnya dia bergeser atau tertukar, itu kan akan merubah gambar.
Polanya itu pola pattern yang aman, yang merah putih hitam itu udah pasti aman.
Main per sektor sama main niatannya tuh main pola yang kalau kegeser pun tidak masalah.
Khusus untuk koreografi dukungan saat pertandingan Indonesia versus Argentina kemarin,
La Grande Indonesia membutuhkan hampir 7.000 lembar kertas.
Itu belum termasuk bendera-bendera berukuran raksasa.
Dan spanduk berukuran 80 x 4,5 meter bertuliskan Maju Tak Gentar.
Yang dibentangkan di tribun utara.
Stadion Utama GBK.
Edukasi pada penonton agar koreografi yang sudah disiapkan bisa terbentuk dengan baik pun.
Harus dilakukan oleh La Grande Indonesia.
Dari kita sih kita pakai dua cara ya.
Yang pertama di saat di stadion.
Itu di setiap sektor ada beberapa koordinator.
Yang untuk mengingatkan kembali kertasnya untuk diangkat dan lain-lain.
Sama lewat sosial media beberapa hari sebelumnya.
Jadi sebelum melawan Argentina kemarin itu kita bikin infografis.
Tentang bagaimana cara mengangkat atau cara menggunakan kertas tersebut.
Posisinya seperti apa, bentuk kertasnya seperti apa, itu kita sosialisasiin.
Berdiri sejak tahun 2011, La Grande Indonesia awalnya berasal dari komunitas supporter.
Dan penggemar klub Italia Inter Milan.
Hingga kini ada kurang lebih 300 orang anggota aktif dari komunitas La Grande Indonesia.
Uniknya lagi, para anggota komunitas ini berasal dari
Beragam supporter klub-klub sepak bola tanah air.
Kita nggak ada yang ngerasa yang paling timnas, siapa aja boleh dukung timnas.
Selama 90 menit tuh kita nge-chant buat dukung timnas.
Jadi terbuka sih untuk umum.
Walaupun sebelumnya mereka rival di klub lokal masing-masing.
Tapi pas udah bebaur di La Grande Indonesia.
Lepas tuh anak Bandung, anak Jakarta temenan.
Malang dan anak Surabaya jadi temenan.
Ya karena La Grande Indonesia, karena dukung timnasnya sih, Mas.
Salah satu ciri khas dari komunitas La Grande Indonesia adalah mereka selalu menempati
Tribun Utara Stadion saat memberikan dukungan pada timnas sepak bola Indonesia.
Pertama kali berdiri itu kan dari Interis di Indonesia sebenarnya, Om.
Jadi Interist Indonesia itu.
Ultrasnya Curva Nord Milan 69 itu berada di utara.
Jadi pertama kali kita berdiri, kita menempatkan di Tribun Utara karena kita terinspirasi dari Ultrasana.
Untuk menempati di Tribun Utara.
Tapi kita terinspirasi di Tribuntaranya aja, Om.
Bukan yang rulesnya langsung ultras tersebut.
Karena di Indonesia juga nggak akan bisa gitu. Yang
Yang kita bisa ikutin rules dari sana hanya berdiri dan bernyanyi 90 menit saja.
Hingga kini, komunitas La Grande Indonesia sudah membuat kurang lebih 15 koreografi.
Dukungan saat timnas bermain di sejumlah stadion di Indonesia.
Tapi ada satu hal yang harus selalu ditaati oleh seluruh anggota komunitas ini.
Yaitu tidak boleh ada dukungan atau nyanyian yang berbau rasis.
Erlangga Wisnuaji, Wahyu Ramadan, Jakarta.